Oke, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Masih bersama saya dan juga ada Nono.
Nah, sekarang sudah ada tamunya.
Kali ini saya mau challenge Nono untuk lomba hitung.
Tapi lawannya adalah itu tuh ya.
Namanya adalah Kakak Puspa.
Jadi Kakak Puspa nanti akan lomba pakai kalkulator.
Ini Kakak Puspa sama sekali nggak tahu soal-soalnya.
Jadi jangan khawatir.
Tidak ada, pokoknya ini semua rahasia.
Yang tahu cuma produsernya aja.
Nono, udah siap belum?
Nono sudah siap.
Kelihatan nih matematikanya berapa waktu SD kan.
Jadi nanti setelah Tante sebut angka-angkanya.
Jumlahnya langsung sebut.
Aja pokoknya ya.
Siapa cepat, Kakak Puspa atau Nono?
Ditambah 8 ditambah 10 ditambah 22.
Tadi udah jawab, audionya nggak kedengeran.
Oke, soal berikutnya Puspa kalah udah lewat.
Tambah 21 ditambah 4 ditambah 11.
Oke, Puspa kalah lagi.
Ditambah 45, ditambah 18, ditambah 20.
Dikurangi 40 ditambah 70.
112. Oke, Puspa lewat aja udah. 210.

Akhirnya ada juga yang bisa dijawab sama Puspa.
Dikurang 14 ditambah 68.
Oke, Puspa dadah lagi.
empat ratus tiga puluh delapan dikurang dua ratus enam puluh sembilan ditambah satu ratus delapan puluh dua
Dikurang 620 ditambah 20.
Salah, udah Puspa.
seribu dikurang enam ratus dua puluh ditambah dua puluh
Oke, Nono masih bisa dengar nggak? Ulang.
Mendengar lagi ya.
belum dengar lagi
belum dengar lagi ya
oke sekarang masih sudah bisa mendengar belum
itu soal terakhir nono
itu soal terakhir nono
itu soal terakhir nono
itu soal terakhir nono
Kurang dengar.
oh soal terakhir
Terakhir.
Oh, oke, nggak apa-apa, Ibu.
Sekarang udah denger ya.
Kita masuk ke soal perkalian dan juga pembagian.
Dikali 3, ditambah 6, dibagi 5.
Oke, Dadah Puspa.
13 ditambah 3.

8 ditambah 90.

Kurang 8.
Dikali 9. 306.
Terakhir ya, terakhir ya.
Dibagi 2, dikali 7, ditambah 30.
Eh, nggak dengar ya?
Oh, tidak mendengar?
Diulang lagi boleh karena saya juga belum menemukan jawabannya.
Boleh saya ulang ya?
Dibagi 2, dikali 7, ditambah 35.
Betul semuanya.
Prasidya Puspa hanya bisa menjawab berapa tadi?
Nono, kamu pemenangnya.
Kamu memang hebat.
Kamu layak menjadi juara matematika tingkat dunia.
Nono, kamu hebat sekali.
Nono boleh buka les ya.
Ya, online juga nggak apa-apa.
Les matematika Nono bisa jadi brand.

mudah mudahan kita berjumpa lagi
Bergabung bersama CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan kita bisa melihat Nono lebih bersinar lagi.
Banyak menjuarai kompetisi.
Tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga bisa membawa harum ya nama Indonesia.
Nono, selamat malam.
Selamat malam, Bunda.
Terima kasih sudah bergabung.
Ke Jakarta mau ketemu Ibu Puspa.
Bilang nanti mau ketemu Ibu.
Nona ke Jakarta mau ketemu Ibu.

Kalau Nono ke Jakarta, kita ajak keliling CNN pokoknya ya.
Kita ajak jalan-jalan ya.
Semoga nanti Elon Musk juga bisa ke CNN sama Nono juga nanti kita putar-putar CNN.
Mudah-mudahan bisa ketemu dengan Elon Musk suatu saat nanti.
Elon Musk tadi juga. Selamat.
Selamat malam.
Malam, Nono.
Makasih, Ibu.
Ini pertama kali saya siaran sambil keringetan loh.
Saya bukan keringetan lagi.
Saya takut gitu ya.
Puspa ini belajar matematika nggak sih?
Bisa memang.